Sekarang gimana ya?
Gue kepikiran sama Mel.
Meka.
Gue telepon aja kali ya.
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya

Besok gue yakin lu bakal cabut dari sini.
Pah, jemput Dina dong.
Dina sekarang lagi ada di Marli Resto.
Nanti biar papa yang jemput kamu ya.
Papa udah mau pulang juga kok.
Jangan-jangan udah pulang.
Nggak pamit lagi dia.
Bersih sih nggak masalah.
Ah, token udah mau habis tuh.
Berarti harus tutup.
Gue harus beli nih.
Saya kekunci di sini.
Aduh, ya ampun. Aduh.
Siapa pun yang di luar.
Ye, punya boneka baru.
Oh, enak banget ya, main doang.
Udah sini bonekanya.
Aja.
lupa lupa si meka
Lepas.
Jangan.
Mereka sekarang gimana ya?
Gue kepikiran sama Meka.
Pasti dia capek sekarang kerja di tempat barunya.
Apa gue samperin aja ya?
Terus gue ajak makan.
Meka ke mana ya?
Udah jam 10 nih.
Udah malam banget lagi.
Apa kerjaannya belum selesai ya?
Kenapa aku khawatir begini ya?
Aku gak mau ada apa-apa di jalan sama Meka.
Ibu ngapain sih di teras malam-malam?
Adik kamu Meka.
Jam segini juga belum pulang.
Udah malem banget kan?
Kapan sih, Bu?
Terakhir tuh gak khawatir sama Meka.
Meka tuh perempuan gede.
Perempuan bandel kayak gitu gak usah dicemasin.
Gak bisa diomelin.
Tapi selalu dimanjain.
Aku gak mau terjadi apa-apa sama dia.
Ampun, bagus banget.
Sekali lagi makasih banyak ya atas idenya.
Semoga dengan ini.
Tante doain rencana kamu berhasil ya.
Ketinggalan di mobil.
Kayaknya Dina sengaja mengatur pertemuan ini.
Supaya aku bisa ketemu sama Mas Bram.
Mama sama papa kok belum datang juga ya?
Aku telepon dulu deh sebentar.
Kok gak diangkat sih sama mama?
Kamu sabar aja dulu.
Mungkin aja kan mama sama papa kamu masih di jalan atau kena macet.
Pokoknya nanti kalau misalkan mama sama papa udah datang.
Aku bakal kenalin tante ke mereka.
Ibu di sini ngapain?
Ibu cari mereka juga?
Mereka belum pulang, ibu khawatir.
Makanya ibu susul ke sini.
Apa mereka ke tempat Dina ya?
Ini enggak.
kalau mereka mau nginep di rumah temannya pasti dia izin sama ibu
tapi ini enggak